Walaupun gagal mengantarkan Aspac Jakarta melangkah ke babak final playoff IBL 2016.
Namun penampilan impresif Andakara Prastawa mendapatkan pengakuan cukup tinggi dengan masuk dalam Six Man of the Year.
Berikut profil Andakara Prastawa.
Halo, gue Andakara Prastawa, gue point guard dari MR88 Aspac Jakarta.
Sebenarnya tuh mulai ikut Aspac tuh join tuh udah dari 2007 kali ya, tapi itu masih SMA.
Jadi kayak cuman baru.
Itu masuk, nah, akhirnya masuk profesional.
Dan karena udah lama sih sebenarnya latihan di Aspac itu, udah in sih sama anak-anaknya.
Jadi udah kayak udah cocok lah gitu.
Jadi langsung nggak perlu adaptasi lagi.
Dan itu sih awal mulanya masuk di liga profesional.
Dan tahu itu juga dapat banyak penghargaan sih, alhamdulillah banget.
Waktu itu ya kan Liga.
Dan alhamdulillah banget waktu itu langsung juara pas kita masuk gitu tuh.
Wah, happy banget sih semuanya.
Dulu ada kepikiran mau masuk ke timnya ayah ya.
Tim ayah dulu Pelita Jaya.
Tapi mikir-mikir juga kan kayak di Aspac juga udah latihan lama.
Udah enak sih anak-anaknya.
Waktu itu kalau nggak salah tuh nggak ada yang tua-tua banget tuh.
Paling cuma Mas Joko dan yang lainnya ya.
Permainan semua gitu.
Jadi kayak nyaman gitu.
NBL sama IBL ya.
Sebenarnya sih sama-sama bagus ya.
Mungkin IBL karena baru aja jadi masih banyak yang harus diperbaiki.
Tapi buat segi seru pertandingannya, kualitas pertandingan tuh jauh, kalau gue bilang ya, jauh lebih baik.
IBL karena yang tim papan atas bisa kalah sama tim papan bawah.
Dulu di NBL kan jarang ada gitu.
Sama udah lebih.
Jadi nggak ketebak sih sebenarnya.
Banyak tim-tim baru yang.
Kuat.
Pengalaman pertama yang gue dapet kan juara.
Terus saya tahun berikutnya juara.
Terus tiba-tiba drop banget gitu tuh.
Berarti ada yang salah nih dengan apa kita udah terlalu puas.
Jadi kita bener-bener ngebenahin diri masing-masing lah sama timnya.
Kenapa kemarin kita bisa sampai gagal banget gitu.
Sementara 2 tahun lalu kita bisa juara berturut-turut gitu.
Itu sih yang gue dapat dari pengalaman selama main di Aspac.
Jangan pernah cepat puas sih.
Kalau gue pribadi sih gue nggak ada masalah ya.
Jadi mau jadi starter, mau jadi six man.
Selama itu kebutuhan tim.
Kalau kebutuhan tim gue diperluin jadi six man ya udah.
Tim butuh gue apa, gue bakal ngelakuin yang terbaik buat tim sih.
Six man udah pernah sih ya.
Tapi kalau bisa sampai bisa dapat MVP itu ada kebanggaan tersendiri lah.
MVP kan dari segitu banyak pemain gue bisa jadi MVP tuh ada kebanggaan tersendiri.
Dan pasti jadi motivasi lebih buat ngadepin championship.
Semifinal dan final.
Kalau di klub pasti juara.
Itu target pertamanya juara.
Kalau buat level nasional pengen sih membawa Indonesia ngeraih emas dulu lah di SEA Games.
Baru kita nanti bicara Asia.
Tapi pengen banget bawa Indonesia dapat emas di SEA Games.